Papa akan nunggu kamu sampai kamu bisa menerima Papa.
Walaupun tidak seutuhnya, tapi paling tidak bisa ketemu kamu.
Bisa melepas rindu sama kamu.
Main sama kamu, walaupun hanya sekejap.
Sarah, thank you sudah bantu saya mempersiapkan ini semua.
Dan kepada para tamu dan undangan, terima kasih untuk doanya yang tidak pernah putus.
Untuk selalu mendoakan keluarga kami.
Kata-kata pembuka saya.
Selamat menikmati hidangan dan enjoy the night.
Target belum terlihat, Bos.
Saya menuju ke dapur.
kamu diundang sibir
Kamu kapan tanggung jawab sama perbuatan kamu ini?
Saya udah bilang kan.
Saya nggak pernah nyentuh kamu sedikit pun.
Asal kamu tahu ya, aku tuh gak pernah berhubungan seperti itu sama siapa pun.
Termasuk sama Sal.
Cuman kamu laki-laki yang pernah masuk ke kamar aku.
Dan waktu kamu bilang kamu pulang, mbak aku juga gak ngeliat kok.
Tapi kan itu kan berarti.
Aku itu bantuin kamu karena kamu.
Karena kamu itu mabuk.
Aku bantuin antarin ke.
Intinya aku anterin kamu pulang karena kamu mabuk deh.
Udah, kamu gak usah bohong deh, No.
Kamu gak usah ngelak.
Aku kira kamu tuh papa yang baik, tau gak?
Ternyata kamu cuma laki-laki yang jahat.
Kamu harus ketemu Rena.
Jangan bikin suasana jadi.
Rusak gara gara masalah ini.
Selama kamu gak tinggal sama papa dan mama.
Nggak ada yang kekurangan atau apa?
Apaan sih, Pak?
Aku nggak pernah kekurangan makanan.
Uang kamu jatuh ya?
Enggak. Uang.
Mukanya.
Kamu periksa dulu deh.
aku pernah kekurangan resm nearly breakfast ini aja
Tadi? Enggak, aku Uang.
Ini ada yang
Apa-apa. Ini ada.

terus ini pak
Iya.
Oh iya.
Iya.
Sama Papa. Bobo.
Mata.
rina masuk ke dalam
Kalian temenin Andin yuk.
Kita masuk dalam.
Aku masih mau di sini, Sus.
Aduh, aduh, aduh.
Udah malam masuk ya.
Gini aja, Papa buatin tenda mau nggak?
Ikut sama papa ke dalam.
Sekalian temenin adik ya.
kasihkan adiknya sendiri nanti
Papa tadi ngeliat ada tenda.
Nanti Papa ambil dulu tendanya terus Papa buat ya.
Kasian tuh udah ngantuk. Ayo, ayo, ayo.
Ini prinsesnya nih.
ya kita ke dalam
Bu, Mbak, ke dalam dulu ya.
Makan kayak gini lebih hangat.

mua siatih dong mbak
saya gak sengaja
kok gak keliatan ya
Gak ada satupun keluarga Alfahri.
Apa masih di dalam?
Mana Rena? Aku ke dalam aja ya. Siapa tahu ketemu sama Rena.
Pah, aku tidur di tenda ya. Iya sayang, nanti bobo di tenda ya. Ini papa ngambil tendanya dulu.
Dulu nanti kita buat. Ya dia sekarang udah bobo. Kasian Bobo cepet banget lagi emang ngantuk. Iya. Bener kan tadi udah ngantuk berarti. Malah dari tadi rewel kok, Mas. Tolong di.
Ini gimana sih? Kok Pak Nino bisa lolos? Pak Rija ke mana sih? Ah.
Saya mau tanya, kamu datang ke sini dengan undangan? Yang diundang sebenarnya mama saya.
Tapi beliau tidak bisa datang karena ada teman yang meninggal di Bandung. Jadi saya.
Mewakili sekalian juga kangen dengan Rena.
Rena sama papa dulu di sini ya.

Ruang tamu ya. Iya.
sedih banget ya
Sedih banget.
Ini ngapa?
Cuma makan pakai mie instan doangan.
Pan lu tahu ayang gigi gua, idaman hati gua.
Hati gua, ya kan.
Itu Im yang suka tamasya ke mana-mana gitu.
Lagi lu kegeeran lu.
Mbak Kiki masak buat kita semua.
Bukan cuma buat lo doangan.
Tapi kan khususon buat gua dong.
Ya, Im, kalau gue

Kita makan mie instan jadi udah kayak bujangan lagi.
Lu doang keles.
Anak buah Pak Riza sama Pak Putra.
Ya elah Im, ntar aja Im, ntar.
Kita selesaiin dulu makan kita.
Lagian kalau kita di sini kita bisa nambah, Im.
Wah, iya dasar perut karung.
Apa aja masuk.
Eh, lihat tuh.
Makan banyak, tetap aja lu kurus.
Lah, gua kurus gua rata, Im.
Kepala gemuk, udah kayak ular jambu.
Bisa aja lu.
Apaan tuh, Im?
Jangan-jangan orang kali.
Ya, elah nggak taunya si Cukis, Im.
Gue tahu, Im.
Dia ini pasti lapar, Im.
Oh, kalau lapar berarti dia pengen makan.
Udah, gue punya ide.
Gimana kalau cukis kita kasih makan mie instan aja?
Lah kalau dikasih makan mie instan yang ada bulunya rontok kayak pala lu.
Oh iya Im, gue inget.
Ayang Kiki udah pesenin sama gua.
Jangan lupa kasih makan si Cukis.
Sebelumnya saya minta maaf.
Mungkin kedatangan saya.
Tidak diduga sebelumnya.
Ibu saya berhalangan hadir.
Saya mencoba untuk mewakili dan.
Sebenarnya tujuannya juga ingin sekali.
Ketemu dengan Rena.
Saya kangen sekali dengan Rena.
Apalagi udah lama.
Nggak ketemu dengan Rena.
Baik, udah belum?
Bentar lagi, bentar lagi.
Berarti Anda ke sini.
Sekarang Anda sudah melihat Rena, berarti cukup?
Mau kan ngobrol sebentar dengan Om Baik? Aku nggak.
Ngeliatnya bagus banget, udaranya juga enak.
Ya, udaranya juga enak ya. Terima kasih.
Terima kasih Pak Surya, Bu Sarah.
Ya sebenarnya saya nggak rencana sih.
Kebetulan ada teman menawarkan.
Dan ya memang kita kalau membeli sebuah properti kan harus cocok-cocokan ya.
Awalnya cuma mau.
Menolong teman karena dia kebetulan.
Pas saya lihat kok ternyata cocok.
Terus saya jadi kepikiran, oh.
Al sama Andin bisa lebih leluasa.
Welcome loh kalau Pak Surya sama Bu Sarah.
Mau nginap di sini atau mau.
Ini Nino kok bisa ada di sini ya?
Nino bisa ada di sini.
Kok dia bisa masuk ya?
Ya.
tidak ada yang bisa masuk
Itu diem diem.
Mama sih ngundang.
Sama Tante Karin.
Enggak, dia sendiri.
Aneh sih, tapi.
Ya, tanya dulu deh.
Mungkin tanya baik-baik deh.
Ya, mama juga kaget sih.
Kok bisa masuk ya Nino?
Jadi kepikiran, aku mau samperin dulu ya.
Iya, lebih baik kamu tanya dulu baik-baik.
Baik, baik, baik.
Apa ini Papa temenin.
Kami tinggal dulu ke dalam ya.
Rena sudah jawab.
Dan Anda dengar.
Jadi nggak perlu saya jawab lagi kan?
Rena.
Kan? Kasih kesempatan buat ngobrol dengan Om Baik.
Ngapain sih kamu?
Kamu kan pernah bilang.
Rena memang butuh waktu.
Tapi masih boleh kan aku ketemu dengan Rena?
Tapi tidak seperti ini.
Dengan apa yang sudah kamu lakuin.
Kamu datang ke sini.
Apakah kamu mungkin Rena?
Apakah Rena akan baik-baik aja?
Kau pikir sama Rena gak takut?
Rena sayang mau kan?
Kasih kesempatan Om Baik.
Jangan mentingin kemauan Anda sendiri.
Pikirin perasaan anaknya.
Kamu ngelakuin hal seperti ini, itu cuma buat nyakitin dia.
Kamu begini terus, anaknya pasti akan menjauh.
Dan itu akan membuat kamu nyesel sendiri nantinya.
Karina, apa dia tidak hadir atau bagaimana? Kamu mewakili Karina atau?
Karena mama mendadak dapat kabar.
Kalau ada.
Temannya yang meninggal di Madu.
Ya, terus terang saya pribadi agak kaget kamu ada di sini.
Papa sarankan lebih baik kamu pulang.
Jangan sampai karena.
Rena jadi benci sama kamu.
Gak mau ketemu kamu.
Sok-sokan jadi bapak yang baik.
Padahal bertanggung jawab aja gak mau.
Jangankan bertanggung jawab.
Ngakuin perbuatan aja enggak.
Papa benar-benar kangen sama kamu, Nak.
Kamu mau izinkan papa ketemu.
Dengan kamu sebentar aja.
Bercanda bercanda kayak dulu.
Apa semua itu hanya bisa didapatkan?
Ini kan udah malam.
Aku mau tidur sama papa.
Sama Mama Andin.
Jadi lebih baik Om Nino pulang.
Sakit rasanya diminta pergi sama kamu, nak.
Sekali lagi Om Baik.
Om Baik tahu Rena.
Harus jadi anak yang pemaaf.
Om baik cuman berharap.
Kesalahan Om Baik. Bagus banget, lampunya kelap kedip. Ada kasur, ada selimutnya.
Pasti tidur di sini enak, Pa. Makasih ya, Pa. Sama-sama.
Mau tidur di sini, tidurnya.
Sama papa aja. Papa pengen ngobrol-ngobrol sama Rena. Boleh? Boleh. Ngobrolin apa, Pa? Sini. Sini, Rena duduk di sini. Oke. Gini. Papa mau ngobrolin tentang
maafin kesalahan om baik
Allah tidak suka dengan ciptaannya.
Yang selalu bersedih. Setelah memaafkan, melupakan.
Apa yang Papa terangkan.
Sama Rena ini tidak semudah apa yang.
Papa keluarkan dari mulut Papa. Tapi pelan-pelan dicoba ya untuk belajar minta maaf.
Belajar memaafkan, belajar melupakan, dan belajar untuk ikhlas. Iya, Pa. Pintar anak papa. Rena, Papa akan selalu sabar. Papa akan nunggu kamu sampai kamu bisa menerima Papa.
Tidak seutuhnya, tapi paling tidak bisa ketemu kamu, bisa melepas rindu sama kamu.
Main sama kamu, walaupun hanya sekejap. Loh, kok ada Nino? Nino. Sienna? Ngapain sih Sienna?
Kok ngomongnya sembarangan?
Masalah personal aku. Cuma laki-laki pengecut.

Baik-baik. Jangan sampai aja nanti kakak aku yang ngejar kamu. Daripada.
Tanya ke Nino apa yang.
Terjadi, pasti gak bakalan.
Jawab. Yang ada malah gue yang berantem juga.
Sama dia. Mending gue nanya Sienna langsung.
Banget sih Nino. Awas aja kalau dia sampai nggak mau tanggung jawab. Tadi gue
Ngeliat lo berantem sama Nino. Sebenarnya berantemin sama.